Meski Persija Jakarta gagal melaju ke babak final Piala AFC 2018.
Namun ada kado penghibur yang dicatatkan pada pertandingan leg kedua semifinal.
Kontra Home United di Gelora Bung Karno Selasa lalu itu.
Dihadiri 62.198 orang penonton.
Pertandingan antara Macan Kemayoran kontra wakil Singapura Home United itu.
Menjadi pertandingan yang paling banyak disaksikan.
Pada kompetisi kasta kedua se-Asia tersebut.
Angka ini bahkan mematahkan rekor partai final AFC Cup 2017.
Di Stadion Internasional Al Hamad, Kuwait.
Dengan 58.604 penonton yang sudah bertahan selama 8 tahun.
Ini merupakan kali ketiganya jumlah penonton Persija memecahkan rekor.
Sebelumnya, Persija sempat memecahkan rekor jumlah penonton.
Dengan dihadiri lebih dari 49.000 supporter.
Saat menjamu wakil Singapura lainnya.
Rekor itu kembali terpecahkan.
Kala Riko Simanjuntak dan kolega menjamu wakil Malaysia.
Pada pertandingan tersebut.
Stadion GBK dipadati 60.157 pendukung Macan Kemayoran.